Bagus banget rumputnya, Dek.
Kalau Bapak bayarin rumput beludru ini,
Kita nggak punya alas buat tidur.
Soalnya kita nggak punya tempat tinggal.
Kita mau tinggal di samping makam kakak kita ini.
Kalian semua ini nggak boleh tidur di makam.
Saya ada rezeki lebih.
Ini 2 juta.
Kalian bisa gunakan untuk mengontrak rumah.
Dan sisanya untuk beli makanan.
Terima kasih, Pak.
Karena Bapak sudah baik sama kita semua.
Bapak boleh ambil rumput beludru yang itu.
Makasih ya adik-adik ya.
Kalau saya butuh rumput ini lagi.
Saya besok boleh beli lagi ya?
Oh, boleh, Pak.
kita bisa kembali ngontrak
Nggak sembuh.
Lagi.
Tolong jaga rumah Ibu ya, Jaka.
Sekali lagi terima kasih ya, Bu.
Yaudah kalau gitu saya mau beres-beres.

Kenapa anak-anak itu bisa ada di sini?
Kenapa mereka bisa ngontrak di rumah ini ya?
Mereka ngontrak di rumah saya, Mbak Risma.
Tapi dari mana mereka mendapatkan uang sebanyak itu untuk mengontrak rumah?
Rezeki itu rahasia Allah, Mbak Risma.
Allah punya cara lain buat memberi rezeki pada hambanya.
Apalagi buat anak yatim piatu yang teraniaya seperti mereka.
Aku harus selidiki dari mana mereka punya uang secepat itu.
Kok saya nggak bisa mencabutnya?
Yaudah deh, Pak, saya yang cabut ya. Bismillah.
Ini, Pak, rumput beludrunya.
Masya Allah, ternyata cuma kalian yang bisa mencabutnya.
Ini rezeki buat kalian.
Pasti semasa hidupnya.
Almarhumah sangat menyayangi kalian berdua.
Kak ini itu sangat perhatian sama kita.
Walaupun Kak ini bukan kakak kandung kami.
Ya udah, yang ini saya bayarin juga.
Ini sama yang kemarin.
Oh iya, Pak. Ini rumput belurunya.
Makasih ya.
Alhamdulillah, banyak banget duitnya.
Buat modal jualan kue. Bu.
Beli, Bu.
Itu uang kami, Bu.
Kalian itu dapat uang ini dari kuburan Aini, tau nggak?
Dan Aini itu keponakan saya.
Jadi semua yang berhubungan dengan Aini itu milik saya.
Bu, kembaliin uang kita, Bu.
Oh, kalian mau?
Kalian mau saya lemparin batu? Hah?
Pergi, pergi nggak?
Pergi, pergi kalian.
Kenapa sih tantenya Kak ini selalu jahat sama kita?
Apa yang kita dapat selalu diambil.
Sabar aja, Put. Allah itu kan gak pernah.

Dia akan memberikan jalan yang terbaik untuk kita.
Kak, Putri, Noni.
Kalian dari mana aja sih?
Om itu cari kalian dari pagi tapi nggak ketemu.
Dan sekretaris Om bilang.
Kalau kalian itu diusir ya?
Dari rumah sama Bu Risma.
Ya udah, kalau gitu sekarang kalian masuk ke mobil.
Kita akan menemui Bu Risma.
Bu Risma sedang berada di makam Kak ini, Om.
Tadi Bu Risma merampas uang kami.
Apa nggak takut diazab itu Ibu Risma?
Selalu menzolimi kalian.
Ya udah, kalau gitu sekarang kalian masuk mobil.
Kalau aku menjual rumput beludru ini.
Aku pasti akan kaya raya.
Susah banget sih.
Lu udah mati juga masih nyusahin aja.
Kok anak-anak tadi gampang banget ya?
Bantu, bantu. Gak bisa, Bu. Rumputnya nggak mau terangkat.
Maaf, Bu Risma. Rumputnya keras sekali.
Saya tidak akan menyakiti kalian lagi.
Dan demi Allah, saya ikhlas.
Harta warisan peninggalan Aini menjadi milik kalian.
Kalian.
Bu Risma udah nggak ada. Bu Risma udah meninggal.
Innalillahi wa inna ilaihi raji'un.